Lagi-lagi lantai bursa kembali kedatangan anggota baru.
Kali ini PT Wijaya Karya Bangunan Gedung resmi melantai di Bursa Efek Indonesia sebagai emiten ke-30.
Jumlah saham yang dicatatkan emiten berkode WEGE ini sebanyak 9,57 miliar saham.
Nantinya sebanyak 2,87 miliar saham akan dilepas ke publik.
Selama masa penawaran, saham Wika Gedung mengalami kelebihan permintaan atau oversubscribe hingga 216%.
Dengan harga penawaran mencapai Rp290 per saham.
Dengan aksi korporasi ini, Wika Gedung berhasil kantongi dana IPO sebesar 832,88 miliar rupiah.
Wika Gedung merupakan anak BUMN ketiga yang melakukan IPO setelah PT Garuda Maintenance Facility Aero Asia dan PT PP.